Tapi karena kendi sangat murah, ia akan selalu kembali dengan uang yang sangat sedikit. Pasangan itu memiliki dua anak yang sama-sama dewasa. Nama putranya adalah Lionel. Dia adalah seorang pemuda yang sangat tampan, tapi takut akan hal terkecil sekalipun.
Kakaknya bernama Lili, secantik bunga matahari dan sangat baik.
Orang tua mereka sangat menyayangi mereka berdua.
Anak anakku yang manis, kalau hanya keberuntungan datang pada kita, mereka akan menjalani kehidupan yang baik.
Semua dalam waktu yang tepat, sayangku.
Lily.
Sangat manis, sesuatu yang baik pasti akan datang padanya.
Dan untuk Lionel, ya.
Lionel, dia memiliki nama yang artinya singa, tapi hatinya seperti seekor kucing kecil.
Dia tidak berani sama sekali.
Apa yang akan dilakukan oleh anak itu?
Jangan khawatir tentang dia.
Ketika waktunya tepat, ia akan menjadi yang paling berani di antara semua dan akan membuat setiap.
singa yang terkenal menjadi yang paling berani

Setiap singa tentu saja pasti akan merasa malu.
Pada suatu hari yang indah, Lili berada di hutan bersenandung untuk semua burung dan binatang yang cantik.
Di hutan yang sama itu, penyihir baik hati ada di sana.
Dia melihat Lili bernyanyi dengan gembira dan segera jatuh cinta dengan kecantikannya yang menakjubkan.
Apalagi yang bisa lebih menawan dari hutan yang sangat indah ini?
Kau wanita cantik adalah yang paling mempesona yang pernah aku lihat.
Dia menghadiahi Lili bunga mawar, dan Lili jatuh cinta dengan matanya yang lembut.
Lili membawa penyihir ke rumahnya dan memberitahu orang tuanya bahwa dia ingin menikah dengan penyihir itu.
Dia sangat baik.
Dan dia berjanji akan menjagaku dengan baik.
Tapi aku akan hidup sangat jauh dan kalian tidak akan pernah bisa bertemu dengan kami.
Orang tuanya tercengang dengan berita ini.
Tapi mereka melihat senyum putri mereka dan memberkati putrinya itu.
Terima kasih telah memberikan Lily kepadaku.
Aku berjanji bahwa aku akan menghargai dia selamanya.
Di sini, ini adalah hadiah perpisahan untuk kalian.
Selamat tinggal ayah, ibu, Lionel.
Aku akan datang mengunjungimu suatu hari nanti.
Dan dengan jentikan jarinya, mereka menghilang dalam sekejap.
Keluarga itu sekarang menjadi sangat kaya dengan hadiah yang diberikan oleh sang penyihir.
Perajin tembikar dan istrinya sekarang senang.
Tetapi selama beberapa hari, Lionel mulai merindukan kakaknya dengan sangat.
Betapa aku merindukan Lili.
Tidak ada siapa-siapa untuk bertengkar.
Hmm, ada apa keributan ini?
Dia melihat orang-orang berkerumun di sekitar seorang pria yang menjual sesuatu.
Lionel mencoba melihat apa itu.
Apa itu? Apa itu?
Hmm, hanya sepatu dan kunci.
Mengapa kerumunan ini begitu bersemangat untuk membeli hanya dua hal konyol ini?
Kemarilah, Nak, ini bukan hanya hal bodoh.
Ini adalah sepatu bot ajaib dan kunci ajaib.
Benarkah? Tapi itu terlihat biasa saja.
Sepatu but itu, ketika seseorang memakainya, akan membawa orang itu ke mana pun mereka ingin pergi.
Dan kuncinya akan membuka pintu tertutup di dunia.
Aku ingin itu. Aku akan membelinya darimu.
Ini, apakah ini cukup?
Ini lebih dari cukup.
Lionel memasukkan kunci ke sakunya dan mengenakan sepatu bot.
Mari kita lihat apakah ini berhasil.
Sepatu bot ajaib.
Bawa aku ke tempat adikku berada.
Dalam sekejap, dia mendapati dirinya berdiri tepat di sebelah saudara perempuannya dan sang penyihir.
Oh, ya ampun.
Oh, Lili, aku sangat merindukanmu.
Keberuntunganku telah membawaku padamu.
Tapi bagaimana aku bisa di sini?
Sepatu bot ini membawaku ke sini.
Bukankah luar biasa?
Sepatu bot ajaib, aku tahu.
Baiklah, mengapa kau tidak tinggal bersama kami?
Tidak, aku hanya datang untuk melihat apakah kalian sehat dan bahagia.
Dan aku juga sangat senang menggunakan sepatu bot ini dan melihat negeri lain.
Aku tahu kau sebenarnya tidak begitu peduli padaku.
Baiklah, aku sarankan kau pergi ke tanah kristal.
Aku pernah mendengar raja adalah pria yang sangat ramah. Dia pasti akan menyambutmu. Oh.
yang sangat ramah
dia pasti akan menyambutmu
Tanah itu memang sangat indah.
Pergi dan lihatlah Lionel.
Dan kau tidak akan menyesal pergi ke sana.
Terdengar bagus untukku.
Ini, bawa bola kristal ini bersamamu.
Untuk apa ini?
Dan bagaimana cara kerjanya?
Kau akan tahu ketika kau benar-benar membutuhkannya.
Lionel mengucapkan selamat tinggal pada mereka.
Saat dia bersiap untuk pergi.
Aku ingin berada di tanah kristal.
Dan segera dia berdiri di tanah yang sangat indah.
Di mana rumah-rumah dihiasi dengan kristal dari setiap warna.
Para pria dan wanita mengenakan kristal terang berkilau.
Di rambut dan juga pakaian mereka.
Wow, ini semua luar biasa.
Semua yang aku lihat bersinar dengan sangat indah.
Sehingga aku tidak bisa berhenti menatap.
Dan orang-orang di sini terlihat sangat bahagia.
Aku kira dikelilingi oleh hal-hal yang begitu indah.
Siapa yang tidak bahagia?
Sekarang aku akan mengunjungi raja.
Sepatu bot ajaib, bawa aku ke Raja Kristal.
Apakah aku sudah berada di istana?
Ini bahkan lebih menakjubkan.
Sekarang, bagaimana cara menemukan?
Dan di sana duduklah raja negeri kristal.
Sedang sarapan bersama.
Putrinya, Ruby.
Raja sangat terkejut melihat Lionel.
Dan menatapnya dengan tidak percaya.
Katakan padaku, siapa kau dan bagaimana kau memasuki istanaku?
Aku Lionel yang mulia.
Aku menemukan sepatu bot sihir.
Mendengar tentang kerajaanmu yang indah.
Dan ya, sekarang aku berdiri di sini.
Sepatu bot ajaib?
Bagaimana cara kerjanya?
Aku hanya perlu menyebutkan nama tempat yang aku ingin tuju.
Dan voila, sepatu bot membawaku ke sana.
Raja Kristal sangat tertarik dengan sepatu bot itu.
Mengapa kau tidak bergabung dengan kami untuk sarapan?
Ini putriku Ruby.
Saat melihat Ruby, hati Lionel meleleh saat kecantikannya melampaui.
Semua gadis yang lain yang pernah dia temui.
Aku merasa terhormat.
Bawa aku ke tempat duduk di sebelah Ruby si putri dari negeri kristal.
Oh, itu sungguh ajaib.
Sudah berapa lama kau berada di kerajaanku?
Aku baru beberapa menit di sini.
Tapi apa pun yang aku lihat dalam beberapa menit itu.
Lebih dari yang pernah aku lihat sepanjang hidupku.
Orang-orang di sini juga tampak sangat bahagia.
Aku akan bahagia seperti mereka.
Kalau saja aku tidak menjadi.
Tua dan juga putriku mau menikah.
Aku tidak pernah mengatakan tidak.
Aku hanya katakan bahwa aku akan menikahi pria yang berhasil membunuh monster itu.
Nah, orang-orang di negeri ini memang bahagia.
Tapi itu hanya sampai matahari terbenam.
Ketika malam tiba, setiap orang harus masuk ke dalam karena seekor monster datang untuk meneror kita semua.
Ia tinggal dan bagaimana.
Cara menghilangkannya.
Dan aku ingin menikah dengan.
Tidak bahagia. Seekor monster ya? Apa itu menakutkan?
Kau tidak akan menikah dengan pria.
Berani lainnya?
Bagaimana jika dia membunuh laba-laba berbulu?
Yang bisa kubunuh dengan jari kelingkingku.
Lionel yang malang sangat ketakutan dengan apa yang dikatakan Putri Ruby.
Tetapi dia sangat menyukai kecantikannya dan ingin memenangkan hatinya.
Baiklah, akan aku lakukan. Aku akan mengalahkan monster yang mengerikan ini.
Apa? Mustahil. Apa kau tidak mendengarku? Tidak ada yang tahu di mana monster itu berada.
Aku akan mencari tahunya. Percaya padaku, Raja. Aku akan mengakhiri teror ini untuk kalian.
Lionel mengucapkan selamat tinggal pada mereka saat dia bersiap untuk pergi.
Mereka menghilang dalam sekejap.
Apa yang telah kulakukan? Aku tidak tahu harus apa ketika aku menemukan monster itu.
Bagaimanapun, aku akan melihat.
Ketika aku sampai di sana, aku harus berani.
Sepatu bot ajaib, bawa aku ke tempat si monster berada.
Dan detik berikutnya, Lionel mendapati dirinya berdiri di depan sebuah pintu besar jauh di dalam hutan.
Di belakangnya ada tanaman merambat yang panjang dan tebal tergantung dari pohon.
Pintu tersembunyi. Tidak heran tidak ada yang bisa menemukan sarangnya.
Dia mencoba membuka pintu, tapi ternyata tertutup rapat.
Hmm.

Hi.
Pintu ini tidak bergerak. Bagaimana aku?
Dan dari sakunya, dia mengeluarkan kunci ajaib yang akan membuka pintu apa pun.
Oh, aku harap ini berhasil.
Kumohon berhasillah.
Pintunya berderit dan terbuka perlahan untuk membuka pintu masuk yang gelap.
Sekarang aku memasuki.
Gua ini.
Dan menghadapi monster.
Tidak ada yang menakuti singa.
Ah!
Maka Lionel mengambil keberaniannya.
Dan memberanikan diri memasuki gua yang suram itu.
Di dalam, dia menyelinap diam-diam.
Tidak ada tanda tanda monster itu.
Mungkin sedang keluar?
mungkin sedang keluar
Dan di sana dia melihat monster itu tidur nyenyak.
Sangat menakutkan untuk dilihat dan mendengkur sangat keras sehingga semua hal di gua bergetar dan bergetar.
Monster itu, aku sudah menemukannya. Sekarang aku harus temukan cara untuk melenyapkannya.
Lionel pergi dan berdiri lebih dekat dengannya.
Dia membungkuk sedikit lebih rendah untuk bisa melihatnya.
Bunyi tabrakan itu cukup keras untuk membangunkan si monster itu dari tidur nyenyaknya.
Dia bangun dan memandang Lionel yang malang, yang sangat ketakutan. Dia tidak bisa bergerak sama sekali.
Siapa kau? Beraninya kau memasuki guaku dan mengganggu tidurku.
Bubu.
Monster itu menangkap Lionel dengan cakar besarnya dan memasukkannya ke dalam sangkar raksasa.
Manusia kecil yang bodoh telah memasuki guaku. Bagaimana caramu menemukannya? Sihir apa yang kau pakai?
Jadilah berani, Lionel. Jadilah kuat.
Ya, kau lihat, aku punya bola kristal ajaib ini yang aku mungkin aku melihat tempat yang aku.
Nah, itu tidak akan ada gunanya bagimu. Sekarang aku sudah menangkapmu.
Lionel bertanya-tanya bagaimana caranya membebaskan dirinya.
Tampaknya semuanya sudah berakhir baginya sampai sebuah pemikiran terlintas di dalam benaknya.
Monster hebat, kau memang terlihat kuat.
Tetapi apakah kau benar-benar sama kuatnya seperti yang mereka katakan?
Aku hanya seorang pengembara dan penasaran ingin melihatnya.
Hah, kuat? Aku adalah yang terkuat dari yang terkuat yang ada di planet ini.
Tidak ada yang berani menantangku.
Kau bohong, bagaimana seseorang bisa begitu kuat kecuali kekuatanmu palsu?
Aku memiliki kekuatan nyata manusia, tidak seperti bola mengkilap palsumu.
Kekuatanku berasal dari hatiku.
Bahwa aku telah berubah menjadi kristal dan menyembunyikannya di dalam gua kristal di negeri ini.
Gua kristal? Apa itu?
Ini adalah gua yang penuh dengan pecahan kristal yang aneh dan ajaib.
Tidak ada manusia yang bisa masuk.
Dan tidak ada seorang pun dari kerajaan ini yang pergi ke sana sejak aku mulai memerintah.
Wow, kau benar benar monster yang sangat kuat dan berani.
Itu memang benar. Ya, cukup untuk mengobrolnya. Aku harus keluar dan berburu.
Karena aku sangat.
Oh, jangan khawatir, aku akan memakanmu nanti.
Monster itu berjalan keluar dari gua dan pergi untuk meneror orang-orang kerajaan.
Meninggalkan Lionel yang merasa sangat ketakutan.
Syukurlah dia sudah pergi. Dia sudah cukup memberitahuku untuk melarikan diri.
Sepatu bot ajaib, bawa aku ke gua kristal.
Dan ketika dia membuka matanya.
Dia melihat dia berada di gua berongga gelap yang indah yang dipenuhi dengan kristal-kristal kecil yang berkilau.
Warnanya sangat banyak dan sangat cantik.
Hingga Lionel hampir lupa mengapa ia datang ke sana.
Tidak, aku harus fokus. Aku harus menemukan jantung monster dengan cepat.
Tapi bagaimana? Ada begitu banyak kristal. Yang mana yang merupakan jantung monster?
Tiba-tiba, bola kristal mulai bersinar di tangannya.
Dia melihatnya dengan heran.
Hmm, aneh. Ini tidak menunjukkanku sebuah.
Dan ketika dia melihat kristal melalui bola.
Salah satunya berubah warna.
Pasti itu pasti jantung si monster. Aku sudah menemukannya.
Dia mengambil kristal itu dan melemparkannya ke tanah.
Kristal itu jatuh dan hancur menjadi jutaan keping dan menghilang.
Aku sudah melakukannya. Sepatu bot ajaib, bawa aku kembali ke Raja Negeri Kristal.
Ya ampun, kau selalu mengagetkanku ketika aku sedang makan.
Rajaku, putri, sudah selesai. Aku telah menghabisi si monster.
Benarkah? Apakah kau benar-benar menghabisi si monster?
Iya, Yang Mulia.
Kau bebas dari teror sekarang dan orang-orangmu sekarang akan aman.
Oh, betapa kita sekarang harus bersuka cita. Terima kasih, kawanku.
Tetapi masih ada satu hal lagi yang tersisa untuk membuat aku sangat bahagia.
Ya, dia sudah menghabisi monster itu dan seperti yang kujanjikan, dengan senang hatiku akan menikahimu.
Dan hari berikutnya.
Sebuah upacara besar diadakan dan orang-orang bersuka cita pada pernikahan sang putri dengan si penghancur monster.
Ya, Tuan Putri, aku ini pemberani, ya kan?
Untuk membunuh monster seperti itu.
Ya, kau sangat berani. Aku bahagia memiliki suami yang berani sepertimu.
Dan aku senang memiliki yang lucu, cantik, dan senang memiliki yang lucu.